Pandemi COVID-19 telah membuat banyak negara sadar akan pentingnya pengembangan infrastruktur kesehatan.
Pun kini tengah mendorong transformasi sistem kesehatan nasional agar bisa kembali menggenjot sektor ekonomi yang lesu terdampak pandemi. Kemampuan untuk segera pulih dari hantaman pandemi COVID-19 yang telah berlangsung selama 20 bulan menjadi faktor penentu bagi pemulihan ekonomi nasional. Untuk itulah, pemerintah kini tengah serius mendorong transformasi sistem kesehatan nasional SKN.